Seperti biasa, Kementerian Agama akan menggelar sidang isbat penentuan 1 Ramadan 1438 Hijriah sore hari ini.
Sejumlah ulama, kemudian pakar astronomi, dan juga lembaga pemerintah akan mengikuti sidang isbat kali ini.
Lalu bagaimana situasi terkini di Kementerian Agama?
Langsung saja kita akan bergabung dengan koresponden kami, Mila Diarrahma.
Yang saat ini sudah berada di kantor Kementerian Agama.
Mila, apakah sidang isbat sudah dimulai dan bagaimana?
Atau mungkin siapa saja elemen-elemen ulama ataupun pakar-pakar yang hadir dalam sidang isbat kali ini?
Selamat sore Budi, betul sekali memang dijadwalkan sekitar pukul 5 atau tepatnya mungkin beberapa saat lagi.
Pelaksanaan sidang isbat penentuan awal Ramadan 1438 Hijriah ini akan segera dilaksanakan.
Kami tadi juga telah menyaksikan.
Sekitar pukul 4 sore hari tadi, Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin juga sudah tiba di Auditorium HM Rashidi di Kementerian Agama di Jalan HM Thamrin, Jakarta Pusat ini.
Memang Budi, sama halnya dengan tahun-tahun sebelumnya, pelaksanaan sidang isbat penentuan awal Ramadan 1438 Hijriah ini akan kemudian dilaksanakan dalam dua sesi.
Sesi yang pertama adalah pemaparan, di mana di sini sesinya berlangsung terbuka.
Semua awak media berhak untuk melihat dan bisa melihat bagaimana pemaparan yang akan dilakukan oleh tim Hisab dan Rukyat.
Dalam acara ini tadi kami juga sempat melihat ada beberapa tamu undangan yang sudah hadir.
Ada kemudian perwakilan dari duta-duta besar negara-negara sahabat juga sudah hadir.
Perwakilan dari berbagai macam ormas Islam di Indonesia juga sudah hadir.
Dari PP Muhammadiyah, kemudian PBNU, dan dari BMKG juga turut hadir di sini.
Kemudian ada LAPAN, kemudian dari Badan Informasi Geospasial juga direncanakan juga akan hadir.
Untuk mengikuti jalannya sidang isbat baik prosesi pembukaan pemaparan maupun nanti pada saat termin yang paling krusial.
Ya, ini penetapan 1 Ramadan 1438.
Nah, kemudian Budi, kira-kira mungkin setengah jam pelaksanaan pemaparan ini akan dilaksanakan.
Kemudian ada break sholat maghrib berjamaah dan kemudian dilanjutkan.
Ini adalah yang tadi saya sebutkan yang paling penting karena sidang isbat di sini akan langsung dipimpin oleh Menteri Agama.
Yakni Lukman Hakim Saifuddin yang akan memutuskan langsung.
Berdasarkan pemaparan yang telah dilakukan sebelumnya.
Kapan tepatnya 1 Ramadan 1438 Hijriah ini akan jatuh?
Apakah esok hari atau tepatnya hari Sabtu 27 Mei 2000.
Atau mungkin esok lusa atau hari Ahad 28 Mei 2017.
Nah, ini yang juga akan menarik, Budi, untuk kita tunggu bersama-sama.
Kemudian setelah itu Menteri Agama juga akan langsung memberikan keterangan pers kepada masyarakat.
Terkait kapan kepastian jatuhnya 1 Ramadan 1438 Hijriah.
Sedikit Budi untuk kemudian mengantarkan kita pada bagaimana proses penetapan 1 Ramadan 1438 Hijriah ini.
Seperti halnya kita tahu kenapa sidang isbat selalu dilaksanakan pada tanggal 29 pada bulan yang berjalan.
Ini tentu saja untuk memudahkan.
Selain ada metode, ada dua metode yang kita gunakan di Indonesia untuk melihat atau menetapkan bulan baru.
Yang pertama adalah metode hisab atau perhitungan melalui perhitungan matematis dan juga perhitungan astronomis.
Yang ini juga sudah dilaksanakan sebelumnya oleh beberapa ormas Islam di Indonesia.
Salah satunya adalah PP Muhammadiyah yang kemarin juga telah memberikan keterangan secara resmi.
Di lamannya yang mengatakan bahwa 1 Ramadan 1438 Hijriah ini jatuh esok hari.
Atau tepatnya hari Sabtu 27 Mei 2000.
Dan 1 Syawal 1438 Hijriah akan jatuh pada hari Ahad tanggal 25 Juni 2000.
Nah, ini yang akan kita lihat bersama.
Nah, tentu saja tujuan dari sidang isbat hari ini adalah selain kita sudah mengetahui perhitungan hisab.
Yang juga sudah dilaksanakan jauh-jauh hari sebelumnya.
Dan sudah bisa diperkirakan lah paling tidak kapan jatuhnya 1 Ramadan 1438 Hijriah ini.
Yang juga sangat penting, Budi, adalah pada hari ini akan dilaksanakan metode penglihatan hilal.
Atau bulan baru dengan metode rukyatul hilal atau pengamatan secara langsung.
Bagaimana visibilitas bulan baru atau hilal di beberapa wilayah di Indonesia.
Menurut Kementerian Agama sendiri sudah ada sekitar 84 titik lokasi begitu ya.
Untuk memantau langsung visibilitas bulan baru atau hilal di seluruh penjuru Indonesia.
Nah, hari ini kita akan mengumpulkan bersama-sama seperti apa hasilnya.
Yang kemudian ini akan didengar langsung oleh Menteri Agama dan menjadi bahan pertimbangan kira-kira kapan jatuhnya.
Atau penetapan 1 Ramadan 1438.
Yang menarik Budi, ada beberapa mungkin tipe kemudian apa atau bisa dikatakan kapan bulan baru atau hilal ini bisa diamati.
Kalau kemudian hilal atau bulan baru ini masih berada di bawah ufuk,
Maka itu artinya bulan Sya'ban yang saat ini masih berjalan.
Ini bisa berlangsung selama 30 hari atau digenapkan, diistikmalkan begitu istilahnya menjadi 30 hari.
Namun jika pengamatan pada sore hari ini menunjukkan bahwa telah dilihat bulan baru atau hilal.
Atau dalam paling tidak derajatnya antara 0 sampai kemudian 2 derajat atau mungkin 2 sampai 4 derajat.
Sudah bisa terlihat, artinya berada di atas ufuk.
Ini artinya bahwa esok hari sudah masuk bulan baru atau 1 Ramadan 1438 Hijriah ini sudah bisa dimulai.
Jadi hari ini tentu saja menjadi penting selain kemudian memaparkan hasil hisab.
Dan juga akan melihat secara langsung seperti apa penglihatan dari metode rukyat.
Kita akan tunggu bersama, Budi, seperti apa nanti hasilnya.
Baik, terima kasih Mila.
Kami akan terus mengupdate informasi terkini.
Mengenai jalannya sidang isbat di kantor Kementerian Agama.